Video ini direkam oleh Rafasya, pemilik akun Twitter @serpentine6666 yang diunggah pada
Rabu pagi. Ia menangis dan merekam kondisi di depan rumahnya di Jalan Batu Kencana, Kelurahan
Gumuruh, Kota Bandung, Jawa Barat. Kediamannya didatangi sejumlah petugas medis yang mengenakan
APD, serta beberapa warga dan aparat kewilayahan. Rafasya mengaku ibunya dicemooh dan diusir warga.
Karena dianggap mengotori wilayah. Rafasya menyayangkan tindakan warga dan aparat kewilayahan.
Yang ia anggap mengucilkan keluarganya. Rafasya tinggal bersama ibu dan keponakannya di rumah.
Yang ia sewa sejak 6 bulan lalu. Di rumah ini mereka melakukan isolasi mandiri sesuai anjuran.
Dokter. Namun Lurah Gumuruh Nurma Safarini menampik semua tudingan tersebut dan menyebut telah terjadi.
Kesalahpahaman. Lurah Nurma berdalih petugas hanya datang untuk memeriksa dan bertindak sesuai.
Yang bersangkutan statusnya itu adalah memang positif. Gitu ya. Ketika positif itu kan memang harus.
Dipisahkan. Ketika kan Pak RT mulai mengecek nih, gitu, yang harus diisolasi yang mana.
Gitu. Yang tadinya yang positifnya satu, itu akhirnya jadi berkembang kan, berkembang karena apa?
Karena tetap nyampur gitu seperti itu. Padahal kan sudah ada upaya dari Pak RT untuk memisahkan.